Penyelidikan. Tapi terkait dengan penyelenggara, salah satu penyelenggara dari LSM Damai yang lagi
Kita lidik terkait dengan pertanggungjawabannya maupun apakah kegiatan itu sudah berizin apa.
Kemudian terkait dengan bendera yang dimaksud, sedang kita melakukan penyelidikan.